Ya, berbagai macam diet ini menjadi tren di kalangan masyarakat.
Mulai dari diet ketogenik, kemudian OCD, hingga diet golongan darah.
Ada yang berhasil, namun tidak juga ada, tak jarang juga bahwa ada yang justru malah jatuh sakit.
Pernah coba diet yang mana?
Waktu itu saya juga pernah. Tapi ya
Karena kalau misalnya makan karbo lagi, gula lagi, nambah lagi.
Waktu itu saya pernah diet golongan darah, di saya cocok tapi di orang lain ternyata nggak cocok.
Nah, lalu mengapa nih hasil diet setiap orang bisa berbeda-beda? Kita lihat ulasannya.
Ingin memiliki tubuh yang langsing atau proporsional merupakan dambaan setiap orang.
Diet menjadi pilihan yang dilakukan dengan berbagai metode.
Mulai dari diet yang ringan hingga ekstrim.
Sejumlah jenis diet menjadi tren di masyarakat, seperti diet ketogenik, yaitu membatasi asupan karbohidrat.
Diet OCD yaitu mengatur jendela makan, hingga diet golongan darah.
Keberhasilan seseorang dalam melakukan diet berbeda-beda, walaupun sudah menjalankan pola yang sama.
Ada yang berhasil menurunkan berat badan dalam waktu cepat, tapi justru ada yang harus jatuh sakit.
Marina salah satunya.
Ia pernah melakukan berbagai macam diet, namun ia pernah pingsan karena menerapkan pola diet yang keliru.
Aku makan di jam-jam tertentu yang dibolehkan makan.
Nah, tapi kemudian ada jam-jam tertentu yang aku tidak boleh makan.
Nah, itu dari 8 hingga 10 jam.
Nah, waktu itu salahnya adalah aku kemudian menambah jam jendela makanku.
Menambah jamku di mana aku tidak boleh makan.
Nah, ketika sudah selesai jendela makan, kemudian aku makan tapi makannya nggak sehat gitu.
Makannya mie instan dan gorengan.
Marina yang sebelumnya memiliki berat badan 70 kg, kini berat badannya turun menjadi 51 kg.
Itu diperolehnya dalam waktu tahunan.
Dokter spesialis gizi Gracia mengatakan banyak orang masih salah paham mengenai diet.
Harusnya memang kita harus tahu dulu kita usianya berapa, jenis kelamin kita apa, kemudian aktivitas fisik kita apa.
Nah, dari situ kita harus menghitung berapa jumlah kalori yang dibutuhkan dalam sehari dibandingkan dengan aktivitas fisik kita.
Juga kita harus tahu tinggi badannya berapa, berat badannya berapa.
Artinya bukan sama sekali tidak mengkonsumsi jenis bahan makanan tertentu, tetapi mengganti dengan jumlah yang lebih sedikit.
Contohnya, nasi sebagai sumber karbohidrat bisa diganti dengan kentang karena jumlah karbohidrat kentang lebih sedikit dibanding nasi.
Diet yang baik idealnya hanya turun 4 hingga 5 kg per bulan.
Sarapan dan makan malam harus tetap dilakukan karena penting untuk mengawali aktivitas dan penting untuk menjaga asam lambung.
Tetap sehat ketika tidur.
Untuk mengurangi berat badan juga harus dilakukan olahraga ringan, seperti berjalan kaki, berlari, hingga olahraga gerak badan.
Selain itu, keseimbangan asupan adalah kuncinya.
Karena pada dasarnya tubuh seseorang berbeda-beda, terutama untuk wanita remaja dan ibu muda.
Nutrisi yang terpenuhi penting untuk menghasilkan generasi sehat dan terbebas dari lingkaran setan stunting.
Sandra Insanasari, Himawan Amri, Jakarta.